Bakal calon Presiden PDIP Ganjar Pranowo enggan mengomentari pertemuan Puan Maharani dengan Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY.
Usai menerima kunjungan Forum Kerukunan Umat Beragama di Semarang, Jawa Tengah, Rabu siang.
Ganjar hanya menjawab pendek pertanyaan wartawan tentang hasil pertemuan Puan dengan AHY di Jakarta pada Minggu pagi lalu.
Ganjar menolak bicara saat ditanya seberapa kenal ia dengan sosok AHY.